ke dalamnya berapa bang
Bang, mogok ya? Kedalamannya berapa, Bang? Kalau itu kurang lebih ada sih setengah meteran. Untuk sementara yang bisa melintas apa, Bang?
Mobil aja sih. Cuma rata-rata mobil juga ada mogok juga. Kalau motor, Bang? Kalau motor.
Pasti motor pada mati semua. Tapi untuk sementara arus lalu lintas dialihkan apa gimana, Bang? Apa yang
Lewat lewat. Sebagian dialihkan, sebagian ada nekat untuk lewat. Tapi untuk sementara.